Liburan sekaligus membagi foto di akun media sosial, mungkin Anda pernah melakukannya ya.
Nah, masyarakat ini rajin menyerbu lokasi wisata kekinian untuk diunggah di media sosial.
Seperti berfoto di objek wisata ketinggian yang kini menjamur di Yogyakarta.
Foto dengan latar belakang langit, jurang hingga perbukitan menjadi incaran.
Wow, ini mengerikan. Mencari.
Referensi lokasi liburan.
Sosial. Penelitian.
sensasi berayun ditemani pemandangan langit dan hijaunya perbukitan menoreh sungguh luar biasa
Pengguna di Indonesia. Instagram menampilkan jutaan foto dan video yang diunggah pengguna. Instagram memudahkan kita melihat objek wisata di seluruh
Banyak orang tergoda untuk mengunjungi lokasi.
Wisata Instagramable demi foto yang akan diunggah di
Media sosial. Objek wisata Watu Jaran di Kulon Progo salah satunya. 8 titik swafoto dengan latar kontur alam perbukitan.
Ada di sini. Untuk mendapatkan hasil foto yang lebih unik, disediakan ayunan langit. Ayunan langit dapat dicoba siapa.

Ini dulu, karena ayunan ini nggak biasa, karena itu kalau ngeliat ke bawah itu.
perbukitan jelinggo di kabupaten bantul juga naik daun
Permukaan laut. Jadi harus benar-benar aman. Ya, deket ya. Oh, aman ya. Wah, Bapak, Bapak. Ya, iya. Wah, ini disandar nggak apa-apa? Iya, enggak, iya memang, iya sandaran. Sandaran. Iya. Wow, ini ngeri banget. Iya. Iya. Bapak, Bapak, Bapak, Bapak. Sensasi berayun ditemani pemandangan langit dan hijaunya.
Perbukitan Menoreh sungguh luar biasa. Saat posisi mengayun,
pembelahan kandegoro ramai jadi lokasi foto sejak tahun dua ribu enam belas
Mengerikan, apalagi yang pas menghadap ke sana, ke depan.
Meski tergolong ekstrim, ayunan tali dari sling baja dengan tinggi 8 meter ini aman digunakan.
Harness dikaitkan dengan sling, posisi punggung pun disangga oleh tali. Perbukitan Dlingo di Kabupaten
Bantul juga naik daun. Jurang.
Jika kabut menghilang, pemandangan lika-liku Sungai Oyo dan perbukitan akan terlihat.
Spot selfie gardu pandang Jurang Tembelan ini dibuat menjorok ke tepi jurang.
Bentuknya ada lingkaran, pagar kayu, hingga haluan perahu.
Ya, di sini tempatnya kalau dari segi view keren ya tempatnya ya.
Ada bukit, ada sungai, bahkan kalau pagi-pagi kita bisa lihat kabut datang di sini.
Kadang-kadang naik, kadang-kadang ada di bawah kita.
Dan kalau memang kalau agak siang-siang itu mataharinya terlalu terik, jadi memang lebih baik pagi.
Tidak sedikit pengunjung yang ketakutan saat menuju ke spot swafoto.
Namun demi hasil foto yang memukau, tidak ada kata menyerah.
Ngeri, Mbak. Deg-degan, Mbak, sebenarnya deg-degan sih.
Lebih nekat, Pak.
Demi apa sih, Pak? Demi spot foto gitu ya, Pak ya.
Demi foto yang bagus, kan lagi ngehits ya, Mbak ya.
Lah di Instagram tuh bagus, kayak bagus gitu, Mbak.
Pengunjung boleh bergaya sesuka hati, asalkan tidak melompat dan mengikuti aturan kapasitas pengunjung.
Sayangnya, pengelola tidak menyediakan pengaman tubuh di setiap titik foto.
Kawasan Bukit Bintang juga jadi pilihan untuk spot selfie.
Sentra kuliner di Kabupaten Gunung Kidul ini mengandalkan pemandangan alam yang ada di bagian belakang.
Jadi di kedai makan atau tempat makan.
Yang ada di kawasan Bukit Bintang ini memang menawarkan tempat yang berbeda.
Dari sini kita bisa foto selfie, bisa menikmati pemandangan, bisa nikmatin angin sepoi-sepoi.
Karena kebanyakan pengunjung datang menjelang sore hari, jagung bakar banyak jadi incaran.
Kita juga bisa makan kayak makanan ringan kayak jagung bakar.
Kemajuan teknologi juga berdampak pada dunia pariwisata.
Media sosial menghubungkan masyarakat dan memudahkan mereka mendapatkan informasi.
Termasuk informasi destinasi wisata kekinian.
Itu ya supply and demand lifestyle mereka.
Mereka nggak perlu pencinta alam, yang penting ada foto saya sudah menuju ke Bromo.
Tapi apakah mereka menikmatin Bromo sekali juga enggak.

Hal ekstrim demi mendapatkan hasil jepretan terbaik untuk diunggah di media sosial dapat memberikan kepuasan tersendiri.
Karena di situ ada adrenalin rush-nya yang dia incer lebih ke arah kepuasan diri sendiri.
Bahwa ketika dia melakukan sesuatu yang berbahaya, berisiko tinggi, dan dia berhasil melakukannya, maka ada kepuasan.
Sisi kedua adalah ketika dia melakukan sesuatu yang ekstrim yang nggak semua orang bisa.
Ya tadi akan balik mendapatkan respon bahwa wah hebat banget kamu.
Jadi, sudah tahu ke mana tujuan foto liburan Anda selanjutnya? Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Yogyakarta.